Kali. Biasanya kalau bayi nangis begini mau nyusu. Biasanya sih begitu, kalau nangis begitu pengen nyusu. Nah, iya.
Nah, tenang. Gua udah bawain susu ya, susu murni langsung dari sapi ini.
Pan, ada-ada aja lu lagian, Pan, ah. Sembarangan aja lu. Itu buat
Anak-anak, bukan yang buat bayi. Kalau yang bayi itu yang empeng.
Abang kan? Waduh, ya yang eyak bagaimana sih? Pokoknya Abang Ipan swear sampai meleber dah.
Itu bukan orok Bang Ipan. Lagian nih Yayang Eya perlu diketahui bahwa Bang Ipan itu masih
Perjaka tong tong. Jadi Bang Ipan itu belum disentuh sama wanita lain.
Kecuali Bang Ipan yang nyentuh. Bang Ipan? Ah, bercanda mulu sih. Lah tenang aja, pokoknya kalau orok
Itu ada, Bang Ipan kagak bakalan ngopenin, kagak bakalan peduliin. Itu kan bukan orang Bang.
Depan, ya enggak? Bener ya, Bang? Iya, ya yang Eya sekarang masuk aja.
aduh aduh aduh aduh aduh aduh
oke coklat nih omimosum multisahara bernama chicks naginnya sih nih ini nggak biasanya seribu sembilan ratus delapan puluh lima video langsung bunuh ramut tapi bikin portasi di pasokan abang malah sepuluh tahun itu sampai selesai
Siapa?

Ngapain sih Mak megang-megang tali begitu, Mak?
Gua mau bunuh diri lah.
Ya Allah, Mak, jangan begitu banget. Ngapa Mak nangis, Mak? Mak kagak nangis aja udah jelek mukanya.
Apalagi nangis. Serem banget. Bukan lagi sedih loh. Lagi sedih loh. Ya tapi jangan begitu, Mak. Kalau
Bunuh diri di gang dangdut kagak rame, Mak, nggak ada yang berkoar lagi, sepi, Mak, sepi. Mak, ya Allah, Mak.
Jangan ngapa, Mak, jangan, Mak. Apa lu bilang? Eh, gua kagak mau mati, tahu nggak? Gua cuma pengen bunuh diri. Hah? Asal lu tahu aja.
Mati. Mak, kalau Ella mah belajar di Jerman nih, mati kayak bunuh diri kek. Itu.
Gantung diri sama aja, Mak, katanya.
Makan kan? Ribet banget sih. Mak, udah makan belum?
Kalau udah masak no, makan dulu, ntar terusin dah bunuh dirinya ya.
Turun ya, Bonto. Turun ya, Bonto. Bonto.

Ngeribetin amat ya. Mendingan dia mati aja dah.
Dah, gue bego banget lagi. Ngapain nolongin gua?
Gua kan mau bunuh diri. Ngapain lu tolongin? Aku mau bunuh diri aja lah. Ini perempuan.
Bakal jadi keraknya neraka begini nih. Ditolongin bukannya terima kasih. Pokoknya gua kagak mau ditolongin. Emang lu kalau nolongin gua, bisa kagak lu nyelesain masalah gua? Kenapa lagi sih? Tahu pedemang itu. Mau nyusu kali. Biasanya kalau bayi nangis begini mau nyusu. Biasanya sih begitu.
Nangis begitu pengen nyusu.
Iya. Dia gua ngomong apa ini tadi?
Tenang, gua udah bawain susu ya, susu murni langsung dari sapi ini. Ya, nih.
Barangan aja lo. Itu buat anak-anak, bukan yang buat bayi. Kalau yang bayi itu yang
Empeng. Oh, bisa kelodan. Aja lu. Ya, Pak Gino bagaimana sih? Sembarangan aja. Pak Gino, Pak Gino, gigi nonggeng. Dengerin ya. Asal tau aja. Nih, ayo udah usahain. Ayo cuma punya ini di rumah, kagak ada lagi yang lain. Ya bukan apa-apa kalau dia minum ntar kelolodan, gue jentulin lu. Barangan aja lu. Daripada dia.
Gimana itu? Jangan, jangan, jangan. Ini ngapain di muka gua sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pada ke mana? Jelasin deh buruan. Ada. Tapi ngomong-ngomong, ada apa? Kami udah gak kuat ngurus nih bayi, Kong. Rencananya sih kita mau nitipin ini ke Engkong. Kong.
Begini nih. Itu baik, bandel banget, Kong. Aduh, Kong. Udah jelasin apa? Ya Allah ya Robi.
Anak itu titipan Allah, harus dijaga.
Pada. Bercanda tuh Kong mah. Kong, bye-bye ya ya. Tolongin. Ya putus dah, putus. Yang kencang, yang kencang, berenang, yang kencang berenang, tarik, tarik, putus, putus. Kong, masih ada Kong. Masih ada kakak. Kalau ini bayi bukan anak lu pade, cari aja orang tua kandung. Beres kan? Itu dia permasalahannya.
Kong Haji, ini bocah kagak ada petunjuknya di mana orang tuanya. Ya enggak? Bener, Kong.
Haji, sekarang nih bocah rapat aja dulu. Kita
Ajo, engkong minta tolong. Ya.
Jagain tolong sebentar aja.
Ya?
Lah, lah. Ya, Pak Demang, Pak Demang.
Ya, itu si Cepi. Ya, malah dimainin itu kereta dorongnya.
Ntar kalau nyungsep baru nyawa tuh orang.
Udah antepin aja. Itu kan urusan kong Haji.
Emang boleh dia anak kita?
Lagian mentang-mentang rambut kena sama orang aja belagu.
Lihat dong, itu urusan kita juga.
Ntar kalau itu anak kenapa-napa,
Kita juga yang repot.
Wah, aku jadi budak. Oh, antepin aja.
cepik pulang ke rumah kita